Curhatan seorang pria asal Ngawi, Jawa Timur.
Tentang sang istri yang meninggal dunia.
Pasca operasi cabut gigi di sebuah klinik.
Di Ngawi viral di media sosial.
Yang berharap keadilan atas meninggalnya sang istri.
Istrinya meninggal dunia pasca operasi cabut gigi bungsu.
Yang berdampak pada infeksi mulut dan organ pernapasan.
Sebelumnya, upaya mengatasi infeksi telah coba dilakukan melalui operasi.
Namun, belakangan kondisi sang istri menurun.
Dan akhirnya meninggal dunia.
Keadilan ini ke dokter awal yang menangani.
Waktu kemarin saya mendapat mencoba untuk konsultasi oleh dokter gigi tersebut itu.
Bahwasanya kalau dia sudah melakukan sesuai SOP-nya.
Dia tidak ingin bertanggung jawab atas segala apa yang terjadi oleh istri saya.
Langkah selanjutnya yang akan jenengan ambil apa, Mas?
Langkah saya untuk selanjutnya tetap saya akan mencarikan keadilan untuk istri saya.